Selasa pagi area pelabuhan ASDP Ketapang, Banyuwangi, Jawa Timur.
Dipadati ribuan pemudik dari Indonesia Timur dan Bali.
Para pemudik yang merupakan warga perantau dari berbagai kota di Jawa Timur ini.
Didominasi oleh penumpang pejalan kaki.
Di Pelabuhan Ketapang, Banyuwangi, jumlah pemudik dari wilayah timur Indonesia.
Sudah lebih dari 31 ribu orang.
Para pemudik ini berangkat dari Bali, Nusa Tenggara Barat, Nusa Tenggara Timur,
Dan wilayah timur Indonesia lainnya.
Meski sudah ada larangan mudik, namun para warga perantau ini mengaku nekat pulang kampung.
Karena ingin berlebaran bersama keluarga.
Selain itu, mereka mengaku telah kehilangan pekerjaan selama pandemi COVID-19.
ada info dari bali baru berangkat kalau sudah selesai covid sembilan belas
Kenapa kok nekat mudik, Mas? Habis nggak ada kerjaan, Pak. Di Bali tidak ada kerjaan. Ya, nggak ada kerjaan. Bareng siapa aja nih, Mas? Apa? Bareng siapa aja mudiknya? Sendiri. Sendiri ya, Mas? Sendiri ya. Rencana berapa lama?

Seperti apa? Memprihatinkan, Mas. Soalnya nggak banyak yang nganggur sih. Sudah nggak bekerja.
Rata-rata pemudik ini akan melanjutkan perjalanan ke berbagai kota di Jawa Timur.
Seperti Banyuwangi, Jember, Probolinggo, Malang, Surabaya, Madura, dan Nganjuk.
Menurut data posko angkutan Lebaran ASDP Ketapang,
Telah terjadi peningkatan jumlah penumpang kapal feri dari Bali menuju
Sejak 2 hari terakhir.
Untuk mengantisipasi peningkatan jumlah pemudik,
Pihak ASDP telah mengoperasikan sebanyak 32 armada kapal.
Yang siap melayani jasa penyeberangan Jawa Bali. Hofi Zamani, Banyuwangi, Jawa Timur.